Kita beralih ke informasi lainnya.
Penghinaan terhadap Nabi Muhammad SAW.
Yang dilakukan seorang warga Sidoarjo.
Menjadi viral di media sosial.
Pelaku yang akhirnya ditangkap petugas kepolisian ini.
Belakangan diketahui merupakan anggota partai.
Yang kini dalam proses pemecatan.
Muhammad Rasulullah itu memang
Rasul penutup zaman.
Tapi dia manusia loh ya.
Manusia yang akhlaknya itu lahirnya di Arab.
Mulutmu adalah harimaumu.
Pepatah ini patut disematkan kepada RH.
Warga Gedangan Sidoarjo.
Akibat ucapannya yang menghina Nabi Muhammad SAW.
Pria 39 tahun tersebut diamankan polisi.
RH ditangkap di kawasan Trawas, Mojokerto.
Oleh tim gabungan cybercrime.
Polda Jatim dan Polres Mojokerto Kamis siang.
Pelaku ditangkap karena ucapan yang mengandung.
Ujaran kebencian atau hate speech.
Serta melanggar Undang-Undang ITE.
Selain itu, ucapan pelaku juga membuat masyarakat resah.
Pasca penangkapan, beredar surat permohonan.
Pemecatan yang diajukan oleh Ketua Dewan Pimpinan Cabang.
Pasalnya, RH merupakan kader.
Atau anggota Partai Demokrat Sidoarjo.
Dalam surat permohonan itu tertulis.
Jika RH mengalami gangguan kejiwaan.
Sehingga dimohon untuk dicabut keanggotaannya dari partai.
Sementara terkait tersangka mengalami gangguan kejiwaan.
Polisi berasumsi tersangka tidak mengalami gangguan kejiwaan.
Karena masih bisa mengemudikan kendaraan.
Sementara dia melakukan penghinaan ini yang kita dapatkan.
Sesuai dengan ketentuan aturan hukum yang berlaku.
Dalam Undang-Undang ITE jelas melakukan penghinaan.
Hate speech itu dilarang dan ini kita melakukan penindakan tuh.
Mengenai apa yang ditanyakan oleh salah satu media kepada kami.
Apakah yang bersangkutan ini merupakan

Hingga saat ini pengurus DPD Partai Demokrat Jawa Timur.
Belum bisa dikonfirmasi terkait beredarnya surat permohonan.
Pemecatan kadernya ini.